Yang saya tahu dulu.
Kang Samin berkecukupan.
Tapi sekarang dia terlihat.
Dan berakting seperti fakir miskin.
Kalau saja Pak Ustadz RW tidak mengenalinya.
Pasti dia sekarang sudah melakukan.
Kegiatan yang berbahaya di Ciraos.
Berarti bahaya telah kita tanggulangin, Komandan.
Karena dia pasti meninggalkan Ciraos secepatnya.
Dan akan kembali dengan penyamaran yang lain.
Kamu gimana sih? Ini kok masih berantakan?
Oh iya, kultumnya hari ini, Bu.
Lusa, tapi di musola.
Kalau gitu Popon nggak perlu nyiapin ruangannya ya, Bu.
Kamu tetap aja harus beresin ruangan ini.
Terus kamu juga harus beresin ini buku-buku yang berantakan.
Kamarnya juga cuma.
Buat kantor. Nanti urusan pembayaran saya kabarin Ucuy lagi ya. Siap, Cek.